Gudang agen penjual kacang kedelai di kawasan pusat industri kecil Kopti Semeran Kalideres,
Jakarta Barat terlihat tidak banyak memiliki stok dagangnya. Di dalam gudang yang biasa dipenuhi
Berkarung-karung kacang kedelai pada Selasa hanya terlihat beberapa karung saja. Salah satu agen
Kacang kedelai Untung Setiono mengaku kesulitan mendapatkan kacang kedelai saat harga tengah.
Melambung tinggi. Dirinya biasanya membeli hingga 3 truk kacang kedelai impor, kini hanya mendapatkan
Satu truk. Kalau untuk saat ini sih masih susah, Pak, stoknya untuk saat ini ya. Susah. Bapak sendiri mendapatkannya?
Dari Dari agen di pusatnya, Bang. Nah, ya ini paling nanti kalau hari ini sih paling satu doang.
Sih Pak masuk ya. Satu truk apa? Satu truk aja Pak. Biasanya berapa truk, Pak? Biasanya bisa dua, bisa tiga gitu.
Harga kedelai yang terus merangkak naik sejak 2 bulan terakhir kini menembus
Harga Rp1 juta lebih per kuintal. Untuk mengantisipasi kerugian produksi, produsen tahu.
Di Purwakarta, Jawa Barat terpaksa memperkecil ukuran tahu. Jika biasanya satu papan dipotong
Menjadi 110 tahu, kini menjadi 120 potong tahu. Meski telah mengecilkan tahu, produsen mengaku
Jadi 120 itunya potongannya gitu. Naik 10 biji lah. Ya kalau pengennya mah.
Gitu, harga normal lagi lah, minimal 1 juta atau berapa, kurang 1 juta masa.
Kintal gitu kan, agak enakan dikit kan. Kalau 1 juta lebih mah udah repot juga. Mereka berharap.
Pemerintah segera menstabilkan harga kedelai di pasaran sehingga kerugian tak semakin tinggi.